Marah tapi nggak tahu marah sama siapa.
Ini marah sama diri sendiri, Kum.
Gak bisa cegah kamu cerai.
Kok jadi pada sedih?
Ini masih pura-pura kan, Kum?
Ini masih pura-pura.
Sekarang kita pura-pura pelukan.
Geli saya pelukan sama dia, nggak mau.
Amit-amit pelukan sama kamu.
Pedut, mendingan pelukan sama gedebong pisang.
Sekarang ini baru berantem beneran, Doi.
Eh, kalau motret-motret jangan kayak waktu itu ya.
Saya nggak suka.
Eh, emang kamu mirip sama si Dudung.
Istrinya makan beliin kacamata sama kamu karena mirip banget.
Cewek.
Daripada kamu mirip Dudung.
Motor nggak punya.
Kamu bener, Cu.
Nggak ada proyek di Ciaur.
Cucu teh tahu papa bohong.
Proyek papa teh di Semarang.
Yang di Ciaur mah sudah selesai.
yang di ciaur mah sudah selesai

Orang Cidahu teh pernah lihat papa.
Papa teh jujur aja atuh sama cucu.
Papa teh gak usah malu sama cucu.
Cucu teh bakalan tetap sayang sama papa.
Papa gak perlu bohong sama cucu.
Kalau papa teh emang gak punya tempat tinggal.
Kita teh bisa cari kontrakan yang besar.
Kita cari yang ada dua kamar.
Pegangan yang kencang, Ma.
Waalaikumsalam, Kang Idan.
Kopi satu ya, Tin?
Sebentar ya, Kang.
Kapan ada artis lagi datang ke rumahnya Kang Inin?
Saya juga nggak tahu, Tin.
Kan temennya Inin.
Hebat ya, Kang Inin.
Kenal sama artis-artis.
Saya juga gak nyangka, Tin.
Terima kasih ya, Tin.
Dede bayinya dirawat dengan baik.
Saya jadi ingat waktu pacaran sama EM.
Kelihatan sih, Ceng.
Namanya orang susah ya.
Pacaran mah di bawah pohon.
Masih mending saya di bawah pohon jambu.
Kamu di bawah pohon beringin.
Itu mah saya, Ceng.
Saya pernah pacaran sama Atem ke kebun raya.
Itu di bawah pohon beringin.
Waktu itu teh kita berdua pulang nonton dari Bogor.
Hujan deras sekali.
Kan kalau hujan tuh di Cibarengkok banjir.
Jadi angkotnya nggak nyampe Cibarengkok.
Kita semua tuh diturunin.
Di pinggir sawah.
Terus kamu nangkep lindung?

dek dek nanti dulu ato demikian deh kang inin

dengerin dulu jangan diganggu
Ini cerita cinta orang susah nih.
Iya, Kang Dadang.
Kan di samping sawah itu ada danau.
Saya sama EM berteduh di pinggir danau.
Lanjut lanjutnya mah ya.
Cerita dewasa ini mah.
Kamu mau dengerin saya apa enggak sih, Pedut?

Dang, diam dulu, Dang.
Sampai di mana tadi?
Ya di.
sampai dimana tadi
Ceng.
Kan kita belum ke mana.
Mana?
Iya, Kang Dadang.
Neduh di danau.
Waktu itu teh hujannya deras bener.
Jarak pandang aja cuma 2 sampai 3 meter.
Setelah itu EM dipeluk.
Udahlah Pedut, kamu aja yang cerita, kamu yang terusin.

Kalau nggak ceritanya nggak kelar-kelar.
Habis itu EM dipeluk.
Ada semacam meteor jatuh.
Deket. Oh.
Ternyata peri turun dari langit dong.
Enakan ceritanya Kang Dadang.
Kum. Doi.
Udah, saya terusin nih.
Waktu itu saya berasa kiamatnya udah.
Deket pisan. Hujan deras bener kan.
Terus saya bilang sama diri saya sendiri.
Saya nggak akan pernah ninggalin EM untuk selamanya.
Kalau cerita macam gitu mas saya juga punya.
Ada cerita macam begitu.
Tapi yang nggak di pinggir sawah.
Ya iyalah, Ceng, gak kayak kamu saya mah.
Waktu muda pacaran sama Iko.
Keluar masuk ke mall. Be.